Dua orang penyelam dari tim SAR gabungan melakukan pencarian MF.
Warga Jalan Insinyur Juanda, Samarinda, Kalimantan Timur itu.
Terjatuh dan hilang di Sungai Karangasem Besar Selasa sore.
MF diketahui terjatuh oleh dua orang rekannya yang saat itu sedang berenang.
Namun keduanya tidak bisa berbuat apa-apa.
Arus sungai yang deras membuat mereka tidak bisa menjangkau korban MF.
Yang terbawa arus dan kemudian hilang.
Masih 3 sampai 5 meter.
Untuk kendala sendiri untuk penyelaman, kita bisa melihat sendiri.
Untuk visibility atau jarak pandang untuk penyelaman 0 meter.
Dan arus sangat deras.
Pukul 18.00 WITA pencarian dengan cara penyelaman dihentikan sementara.
Dan akan dilanjutkan keesokan hari.
Setelah 2 hari proses pencarian, seorang nelayan asal Jambi.
Yang tenggelam di perairan Pulau Berhala, Kabupaten Tanjung Jabung Timur.
Akhirnya dapat ditemukan.
Meski dalam kondisi sudah tidak bernyawa.
Korban ditemukan sekitar 150 meter dari lokasi kejadian.
Kamis siang oleh nelayan lainnya.
Sebelumnya, korban dikabarkan hilang tenggelam pada Rabu kemarin.
Saat kejadian, diketahui korban dan dua rekannya.
Tengah memasang jaring trawl di perairan Berhala.
Korban diduga jatuh dan tenggelam.
Sedangkan dua rekan lainnya selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.